Kapolsek Sukolilo Surabaya, Kompol M. Soleh, selain menjadi anggota Polri, juga menjadi pelatih bela diri karate.
Kemampuan karate yang dimilikinya ia dapat sejak kecil.
Bahkan semasa muda, Soleh sempat menjadi atlet berprestasi bela diri asal Jepang ini.
Sejak menjabat sebagai Kapolsek Sukolilo Surabaya setahun lalu, M. Soleh membuka pelatihan karate bagi anak-anak.
Latihan karate yang digelar di lahan kosong Mapolsek ini gratis alias tak dipungut biaya.
Terdapat sekitar 70 anak yang menjadi murid di tempat latihan karate ini.
Menurut M. Soleh, latihan karate menjadi kegiatan positif bagi anak muda dalam memanfaatkan waktunya.
Kita melihat bahwa penting untuk membina generasi penerus bangsa ini.
Kebetulan saya selaku praktisi karate, kami menginginkan ada generasi penerus.
Bangsa ini yang benar-benar kuat sehingga kami mencoba untuk membuka kelas karate di lingkungan sekitar Polsek ini.
Harapannya masyarakat sekitar bisa mengenal Polsek, bahwa polisi itu tidak hanya menegakkan hukum.
Tapi juga sebagai pembimbing masyarakat, pembimbing generasi muda.
Agar generasi muda Indonesia ini benar-benar generasi muda yang tangguh.
Tak hanya sekedar latihan, tempat latihan karate yang dibina oleh M. Soleh ini juga mampu melahirkan sejumlah atlet karate berprestasi.
Seperti Muhammad Nabil yang telah setahun ini.
Ikut latihan karate di Mapolsek Sukolilo.
Pendidikan karatenya di sini beda, lebih tersistematis, terjadwal gitu.
Prestasi yang pernah diraih saat kejuaraan Wali Kota Surabaya International Championship.
Juara perunggu, medali perunggu juara 3.
M. Soleh tak hanya melatih karate di Mapolsek Sukolilo saja.
Namun juga menjadi inisiator terbentuknya tim karate Polda Jawa Timur.
Bahkan tim karate Polda Jawa Timur berhasil tampil sebagai juara umum di Piala Wali Kota Surabaya.
Setelah mengalahkan lawan dari berbagai negara.